Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat ini.
Akan dijadikan sebagai salah satu tempat isolasi atau karantina selama 14 hari.
Bagi para pemudik yang kembali ke Jakarta maupun juga para pendatang yang datang ke ibu kota.
Tetapi tidak memiliki dokumen SIKM atau surat izin keluar masuk.
Sebagaimana diatur dalam Pergub DKI nomor 47 tahun 2000.
Menurut keterangan dari pengelola Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari,
Menyebutkan bahwa tempat ini dikhususkan bagi para pemudik ataupun juga pendatang.
Yang menggunakan pesawat terbang dan mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Berikut pernyataan selengkapnya.
Masjid Raya Hasyim Asy'ari ini diperuntukkan bagi pemudik yang masuk dari bandara.
Di sana di bandara nanti akan ada petugas dari Pemprov, itu Dinas Perhubungan, Satpol.
Yang akan memeriksa kelengkapan atau SKM dari para pemudik yang tiba melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat apa saja fasilitas yang ada di Masjid Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Yang kini difungsikan menjadi tempat isolasi.
Di ruangan aula ini ada 84 velbed yang disiapkan untuk calon penghuni pria atau laki-laki.
Penempatan satu velbed dengan velbed lainnya diberikan jarak sebagai wujud dari prinsip social distancing.
Sepanjang 1,5 hingga.
Dan sementara itu untuk penghuni wanita dan anak-anak ada 16 velbed yang ditempatkan di 4 ruangan berbeda.
Itu artinya Masjid Kiai Haji Hasyim Asy'ari hanya berkapasitas 100 orang saja untuk melakukan karantina.
Bagi para pemudik ataupun juga pendatang yang datang ke Jakarta dengan menggunakan pesawat terbang dan mendarat.
di sisi yang lain
Haji Hasyim Asy'ari ini juga menyiagakan posko kesehatan selama 24 jam untuk melayani kesehatan para penghuni selama menjalani masa karantina.
Sementara itu, pihak pengelola hanya menyediakan tempat tidur dan juga air bersih untuk keperluan mandi dan lainnya.
Tetapi untuk keperluan makan, para calon penghuni nantinya diminta untuk memenuhinya secara mandiri dengan melakukan pemesanan secara online.
Sementara itu, keterangan yang
Kami peroleh dari Kepala Dinas Kesehatan Jakarta Barat, Kristi Watini.
Menyatakan bahwa para penghuni yang nantinya akan menjalani karantina di sini.
Terlebih dahulu akan melakukan tes COVID-19 dengan metode PCR.
Dan jika hasilnya terbukti positif, maka yang bersangkutan akan langsung dibawa ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Sejak disiapkan pada tanggal 26 Mei sampai hari ini,
Belum ada satupun pemudik ataupun juga pendatang yang dikarantina di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari ini.
Mahardika Utama, Warsa, Jakarta.